Halo, good morning pemirsa. Gimana hari ini, udah sarapan belum? Atau mungkin sekarang baru mau
Menyiapkan sarapan buat keluarga ya. Pas banget Morning Tips punya satu menu yang cocok banget.
Morning Tips. Oke, jadi kita akan bikin roti panggang isi, tapi mengisinya bukan pakai cara yang biasa nih pemirsa.
Jadi saya di sini pasti udah punya yang namanya roti tawar ya kan. Di sini udah ada dua yang dibolongin.
Karena nanti kita akan melubanginya dengan gelas ini, terus nanti isiannya akan ditaruh di tengahnya.
Nih di lubangnya ini pemirsa. Terus selanjutnya saya di sini punya telur, telur ayam dan isiannya.
Nanti kita akan kasih bukan cuma telur tapi protein yang lain, misalnya kayak udang. Kalau misalnya pemirsa alergi udang ya tinggal ganti yang lain aja.
Atau skip, nggak perlu udang. Nah, terus nih juga ada sosis yang kemudian udah dipotong dadu. Sayurannya saya punya.
hal prime ini tanda fakta adalah seperti listener boleh gombok tombok veteran make love
Akhirnya pemirsa ya pas sudah jadi. Dan nanti kita akan gorengnya sedikit dengan yang namanya margarin. Langsung kita
Selanjutnya nih, udah berlubang seperti ini.
Kita langsung aja nanti akan panggang di sini pemirsa.
Saya panasin dulu ya.
Di sini saya butuhnya sih apinya nggak terlalu besar, nggak terlalu kecil.
Kita kasih dulu margarin.
Udah sedikit panas.
Kita langsung masukkan aja nih roti yang udah ada lubangnya ini.
Boleh dengan bantuan spatula atau mungkin dengan tangan Anda.
Kita coba pipih-pipihkan dulu.
Supaya rotinya ini benar-benar tidak ada jaraknya.
Nah, setelah itu baru kita masukin telurnya.
Telurnya masukin ke tengah.
Setelah itu kita baru beri isian yang lain.
Sini saya sudah punya udang.
Udangnya udah saya tumis.
Saya tumis sedikit.
Supaya dia benar-benar matang sempurna ya.
Kan sekarang lagi zaman tuh ya hepatitis akut.
Yang memang sumbernya itu pasti masuknya lewat mulut nih.
Masuk ke saluran pencernaan.
Jadi emang pastiin semuanya bersih ya.
Tangannya juga nanti dipastikan bersih ya.
Kalau mau makan.
Karena kan enak banget nih kalau misalnya roti isi dimakannya pakai tangan.
Jangan lupa punya sosis.
Terus saya juga punya wortel.
Berikutnya juga ada daun bawang.
Wah, warnanya jadi cantik ya.
Untuk perasa sedikit aja deh garam dulu.
Terus pakai sedikit merica.
Terus nanti tinggal kita balik deh.
Tuh pemirsa, gampang banget kan ternyata.
Kuning telurnya meleleh.
Kalau buat anak-anak sekali lagi ya, pastiin telurnya matang.
Tapi kalau misalnya buat kita, bolehlah setengah matang.
Ada bakteri salmonella juga tuh.
Semua harus sehat ya di masa pandemi kayak gini.
Tinggal tunggu matang, setelah itu disajikan deh.
Wow, ini dia deh.
Baru jadi satu.
Tinggal nanti kita masak lagi beberapa ya.
Baru kita balik.
Nah, yang kedua udah jadi.
Tinggal kita tumpuk deh.
Wow, nanti penyajiannya sesuai dengan selera Anda ya pemirsa ya.
Mau dikasih saus boleh, kasih mayones boleh.
Tapi yang paling penting, ini dia sajian kita hari ini di Morning Tips.
Roti panggang isi, dijamin semua pasti suka.
Kalau misalnya mau tahu atau ketinggalan tadi bahan-bahannya apa aja.
Langsung lihat yang satu ini dan cek di kulkas.
Ada gak tuh bahannya ya?

Saus dan akan lebih nikmat kalau dimakannya lagi anget-anget. Jadi bagian rotinya ada yang crispy.